Akibat ledakan gudang amunisi TNI AD pada Sabtu malam kemarin.
Warga di sekitar lokasi mengungsi di sejumlah tempat.
Sementara itu petugas menyisir rumah warga.
Guna mengevakuasi serpihan material ledakan yang berada di perumahan.
Akibat dampak ledakan, warga di kompleks perumahan Visalia Bogor
Perumahan sengaja dikosongkan untuk selanjutnya dilakukan penyisiran.
Oleh petugas untuk meminimalisasi serpihan sisa ledakan.
Agar tidak membahayakan warga.
Para teritorial sudah mendata, mengecek, berkeliling ke pemukiman.
Untuk mengambil sisa-sisa serpihan tersebut.
Dan kita juga menghimbau ke masyarakat di sekitar.
Apabila menemukan agar melaporkan ke aparat.
Untuk korban apakah sudah ada?
Karena memang jauh dari pemukiman masyarakat.
Sementara itu, Kepala Staf Angkatan Darat
Jenderal Maruli Simanjuntak menegaskan,
Tidak ada human error dalam peristiwa ledakan gudang amunisi TNI AD.
Selanjutnya, Kasad mengatakan akan membentuk tim investigasi.
Untuk mengetahui penyebab utama terjadinya kebakaran.
Kejadian serupa tidak terulang kembali.
Jadi silakan Bapak Ibu mencari keamanan. Lagi bukan karena human error.
Ya itu karena yang tadi saya bilang berbagai macam munisi.
Dia penyalanya kan beda-beda.
Ada yang panas, mungkin ada yang listrik, ada yang tergesek.
Tim investigasinya nanti dari siapa saja, Pak?
Investigasinya nanti dari siapa aja? Ya dari.
Ir, POM, PAL, banyak nanti.
Ya, kita akan secepatnya untuk apabila itu sudah terkumpul.
Akan secepatnya diperiksa dan didisposal, itu saja.

Meledaknya gudang amunisi daerah atau Gudmurah Jaya milik TNI AD di Ciangsana, Bogor.
Tidak hanya menimbulkan kepanikan, tapi menyisakan trauma bagi warga sekitar.
Puluhan rumah warga yang berjarak 1 km dikosongkan warga.
Sejumlah rumah mengalami kerusakan.
Dan untuk menghindari hal yang tidak diinginkan,
Mereka memilih tinggal di pengungsian untuk sementara waktu.
Setidaknya ada 135 kepala keluarga.
Yang menempati dua lokasi pengungsian.
Yakni 85 KK di rumah kepala desa.
Dan sisanya 50 KK di masjid terdekat.
Dekatnya lokasi ledakan dengan permukiman warga juga jadi sorotan.
Kepala Staf Angkatan Darat Jenderal Maruli Simanjuntak menyebut,
Tidak menutup kemungkinan untuk mengevaluasi lokasi gudang amunisi.
Yang berada tak jauh dari permukiman warga.
Ya sebetulnya kan yang merapat itu kan perumahan.
Kita dari zaman dulu sudah ada di sini.
Gitu, tapi itu sama lah.
Semua komplek-komplek militer itu akhirnya jadi mendekat masyarakat.
Tapi dengan kondisi itu ya kami nanti akan evaluasi lagi.
Pak, karena ini kan sangat dekat rumah warga dan ada.
Ya, secara keamanan kita kan sudah cukup bagus.
Mungkin itu dari segi gangguan, apa resiko-resiko lain kita akan evaluasi.
Pak Kasat, kemungkinan buat direlokasi nggak sih, Pak?
Ya ada kemungkinan semua adalah.
Sebelumnya, Kasat juga telah menyampaikan permintaan maaf.
Atas terbakarnya gudang amunisi Sabtu malam kemarin.
Untuk selanjutnya, TNI AD akan melakukan investigasi.
Terkait penyebab terbakar dan meledaknya gudang amunisi daerah di Ciangsana, Bogor.